Bayi Bajang telah muncul di desa kita.
Apa? Bayi bajang?
Tadi malam dia mendatangi rumah saya.
Berteriak-teriak memanggil orang tuanya.
Saya hanya berani mengintip di dalam rumah saja.
aku tidak akan menang
aku tidak akan menang
Mak.
Saya heran dengan si Yuli itu.
Kalau dia bunuh diri lantaran kecewa sama si
Kenapa tidak menunggu sampai anaknya lahir?
Kandungannya kan sudah gede.
Bapak jangan suka ngomongin orang yang sudah meninggal.
Saya takut, Pak.
Orang yang sudah mati mang tidak usah ditakuti.
Kalau sudah dikubur, sudah selesai.
Kalau ada perempuan hamil.
Meninggalnya karena bunuh diri.
Anaknya bisa jadi bayi bajang, Pak.
Jangan mendengarkan cerita tahayul.
Nanti kamu ketakutan sendiri.
Mak, Bapak.
Pak.
Baru aja kita omongin setannya sudah datang.
Mungkin itu bayi bajang, Pak.
Coba gue lihat.
Mak.
Bapak kenapa gemetaran?
Bapak, bayi bajang.
Orang. Bayi bajang tahu kalau diintip.
eh kalah banget pakai tapi bayi bajang
Janganlah menangis terus.
Saya tidak bisa melupakan Yuli, Bah.
Kasihan anak itu.
Hidupnya jadi menderita.
Benar-benar si Atang itu manusia berjiwa iblis.
Abah memang sangat mendendam sekali sama Tatang.
Dia itu berjanji untuk bertanggung jawab pada kita.
Tapi ternyata sekarang.
Dia malah nikah sama perempuan nakal itu.
Si Uli pasti kecewa, Abah.
Semoga arwahnya tenang di alam sana.
Tapi aku takut, Bah.
Apa yang ditakutkan lagi?
Cucu kita jadi bayi bajang, Abah.
Jangan bicara yang tidak-tidak.
Berdoalah pada Allah.
Semoga arwahnya diterima di sisinya.
Tapi kata orang-orang dulu, Abah.
Nggak usah diteruskan lagi kata-katamu.
Ternyata benar dugaan Ida.
Itu mungkin Bayu Bagja.
Apalagi itu anak cewek.
Abah, itu pasti suara cucuku.
Aku ingin menggendongnya.
Jangan sembrono.
Kasihan cucuku, Abah.
Arwahnya pasti gentayangan ke sana kemari mencari ibunya, Abah.
Enggak, bayi bajang itu bukan bayi biasa.
Dia itu adalah setan.
Makhluk halus yang sangat berbahaya.
Dia sudah pergi.
Kamu harus bisa menerima kenyataan ini.
Bayi Bajang telah muncul di desa kita.
Apa? Bayi bajang?
Tadi malam dia mendatangi rumah saya.
Berteriak-teriak memanggil orang tuanya.
Saya hanya berani mengintip di dalam rumah saja.
Tadi malam dia datang ke rumah saya.
Wah, apa yang harus kita lakukan, Kang Maman?
Sejak dia mengintip dan melihat bayi bajang itu, Kang Maman merasa gemetaran ketakutan.
Padahal dia tadinya mengejekku.
Emang kenapa, Teh?
Dia bilang dia merasa lemas ketika bayi bajang itu menolehnya.
Masya Allah, pasti itu makhluk gaib.
Iya, ibu-ibu, itu bayi bajang pasti, Bu.
Mudah-mudahan Pak Ustadz dapat mengatasinya.
Sekarang suamiku bersama warga.
Sedang menuju ke rumah Pak Ustadz.
Apakah benar yang saudara lihat itu bayi bajang?
Saya melihatnya sendiri, Pak Ustadz.
Dia itu merangkak-rangkak ke sana kemari.
Betul Pak Ustadz, dia berteriak berkali-kali.
Bayi itu seperti anak 1 tahun, Pak Ustadz.
Ketika dia memandang saya.
Badan saya gemetaran.
Hampir mau jatuh.

ada kayla ingin memberanyakan
Sampai jumpa.
hari itu kami beli